Komnas HAM menyimpulkan telah terjadi 7 pelanggaran hak asasi manusia dalam kasus tragedi Stadion Kanjuruhan di Malang yang menewaskan 135 orang.
Komnas HAM menilai penetapan 6 tersangka tidak cukup karena ada beberapa pihak yang mesti bertanggung jawab.
Dalam rekomendasi Komnas HAM juga disebut penggunaan gas air mata menjadi pemicu banyaknya korban tewas pasca laga Arema FC versus Persebaya Surabaya.
Untuk pembahas yang lebih dalam, kita sudah bergabung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik.
Selamat sore Pak Tovan.
Pak Tovan, Komnas HAM telah menyelesaikan hasil investigasi atas tragedi Stadion Kanjuruhan.
Komnas HAM menyebut terjadi pelanggaran HAM di situ, tapi bukan pelanggaran HAM berat.
Apa pertimbangannya Pak kalau ini bukan pelanggaran HAM berat?
Ya, banyak orang lalu salah memahami ya sisi HAM yang berat.
Jadi bukan tergantung kepada jumlah korban.
Atau keparahan dari korban itu atau kesadisan satu kalau dia peristiwa pembunuhan.
Tapi disebut sebagai HAM berat masalah ada satu kebijakan negara yang kemudian dari kebijakan negara itu terjadilah satu operasi serangan terhadap masyarakat sipil.
Itu bunyi Undang-Undang 26 tahun 2000 menyangkut kejahatan kemanusiaan maupun dalam Statuta Roma.
Itu jadi dasar internasional.
Hukum internasional yang dipakai juga di hukum nasional kita.
Nah, kami tentu tidak belum atau tidak menemukan ya ada kebijakan negara di sini.
Meskipun korbannya ini luar biasa.
Jadi ini satu pelanggaran HAM yang sebetulnya mengakibatkan dampak yang serius karena 105 orang meninggal dunia.
Tapi karena bukan merupakan kelanjutan dari kebijakan negara dalam bentuk operasi serangan.
Tapi lebih pada kegagalan di dalam tata kelola.
Yang kemudian dengan kegagalan dan kelalaian dalam jalankan kewajiban mereka.
Mereka kemudian menimbulkan korban jiwa yang luar biasa.
Jadi korban jiwa dalam jumlah besar, tetapi tidak ada kebijakan negara yang ditindaklanjuti dengan satu operasi serangan.
Jadi operasi serangan ya.
Itu tentu tidak bisa disebut sebagai pelanggaran HAM yang berat.
Tetapi karena korbannya luar biasa banyak.
Mestinya penegakan hukumnya nanti memberikan satu.
pidana yang juga maksimal.
Karena memang tidak ada di undang-undangnya ya.
Tidak ada kebijakan negara yang menyebabkan jatuhnya korban.
Meskipun di sisi lain atas tragedi ataupun peristiwa di Stadion Kanjuruhan itu korbannya juga jatuhnya banyak.
Komnas HAM juga mengatakan bahwa penetapan 6 tersangka dalam kasus Kanjuruhan tidak cukup, Pak.
Apakah kemudian artinya Komnas HAM menilai pihak-pihak seperti broadcaster, stasiun televisi, kemudian direktur operasional dari PT LIB?
Dan juga PSSI harus turut dijerat pidana, Pak?
Kita menyebutnya sebagai proses penegakan hukum yang lebih menyeluruh ya.
Artinya dilihat dari tanggung jawab yang semestinya mereka ban.
Tetapi kemudian tanggung jawab itu tidak dilaksanakan dengan baik.
Sehingga kemudian menimbulkan jatuhnya korban.
Sekali lagi, tidak disebut sebagai pelanggaran HAM yang berat karena ini bukan kejahatan negara.
Dalam hukum internasional.
Itu disebut sebagai kategori dari crime atau kejahatan negara.
Tetapi ini kan sebetulnya meskipun korbannya luar biasa banyak, bukan merupakan kejahatan negara.
Itu yang membedakannya.
Jadi kata berat ini kadang-kadang masyarakat mereka melihat soal jumlah korban, kesadisan peristiwa dan macam-macam.
Sebetulnya kejahatan HAM berat itu lebih merujuk kepada kejahatan negara.
Dalam bentuk kebijakan yang ditindaklanjuti dengan satu operasi serangan.
Nah, kembali tadi saya katakan.
Memang tidak cukup hanya 6 orang itu.
Atau enam pihak tadi.
Tetapi juga pihak-pihak lain.
Yang memang dalam kapasitasnya, dalam posisinya, mestinya menjalankan tanggung jawab tertentu.
Misalnya korporasi ya.
Korporasi itu meskipun dia bukan negara, tetapi dia terikat kepada satu guideline principle namanya dalam.
Dalam satu standar internasional.
Mengenai bisnis dan hak asasi manusia.
Sudah menjadi bagian dari.
Kesepakatan di Indonesia juga.
Demokrasi juga kepada standar hak asasi manusia.
Boleh lihat misalnya FIFA juga patuh pada standar hak asasi manusia.
Makanya di dalam website FIFA kalau kita buka.
Itu ada FIFA dan.
Itu mengakomodasi standar hak asasi manusia.
PSSI mestinya juga.
Yang kemudian kami sebut sebagai PSSI melanggar regulasi yang dibuatnya sendiri.
Buat perjanjian kerjasama dengan kepolisian.
Yang di dalam pasal-pasal perjanjiannya itu.
Pasukan huru hara misalnya PHH.
Boleh terlibat di dalam penanganan.
Padahal sudah jelas kalau kita bicara Brimob.
Itu satu unit kepolisian.
Baik itu alat pemukul.
Gak mungkin kita sebut PHH tanpa peralatan itu.
Tetapi kenapa perjanjian itu dibuat?
Kemudian ada pasal pasalnya yang membenarkan.
Masuknya unit unit kepolisian yang itu bertentangan dengan standar FIFA dan regulasi PSSI.
Dari pihak korporasi.
Ataupun stasiun televisi broadcasternya.
Kemudian dari pihak PSSI.
Dan juga kepada.
Dalam hal ini adalah Direktur Operasional PT LIB.
Itu tiga-tiganya harus ditetapkan.
Ataupun dijerat secara pidana ya Pak ya?
Proses hukum ada di tangan polisi tentu saja.
Komnas HAM hanya dalam bentuk rekomendasi.
Yang kami duga sebagai pelanggaran hak asasi manusia.
Yang kemudian kalau dikonversikan dalam hukum pidana nasional kita,
Ya tentu saja itu menjadi.
Tanggung jawab dari.
Karena itu kami berharap memang tadi.
Bapak Presiden yang diwakili oleh Menko Polhukam.
Pak Menko Polhukam ini selain.
Pilih presiden kan juga.
Adalah atasan dari kepolisian.
Sehingga bisa memberikan arahan kepada kepolisian.
Agar melakukan penegakan hukum ya.
Tidak bisa kita hanya meminta tanggung jawab.
Moral, kode etik, dan lain-lain.
Ratusan nyawa manusia.
Juga ratusan orang yang mengalami cedera.
Ringan sampai berat.
Kemudian juga kerusakan-kerusakan properti.
Baik milik pemerintah.
Maupun milik masyarakat.
Selain menjerat korporasi.
Dan juga PT LIB.
Ini kan ada penurunan.
Atau pengerahan aparat keamanan yang berlebihan.
Kemudian penggunaan gas air mata.
Menurut Komnas HAM.
Siapa yang harus bertanggung jawab?
Meskipun tadi Anda katakan bahwa PSSI.
Membuat PKS ataupun perjanjian kerja.
Sama dengan kepolisian.
Tanpa memberitahu aturan-aturan di FIFA.
Tapi yang menerjunkan.
Penggunaan gas air mata.
Ini dari pihak kepolisian tidak bertanggung jawab juga, Pak?
Menurut Komnas HAM?
Yang nanti menjadi tugas dari penyidik polisi.
Di tahap mana atau di level mana?
Pelaksana di lapangan itu.
Termasuk juga yang dari TNI ya.
Karena ini juga sesuatu yang sebetulnya.
Dengan prinsip-prinsip.
Atau standar sepak bola di seluruh dunia.
Indonesia atau PSSI.
Merupakan bagian dari.
Entitas sepak bola internasional.
Ya, kenapa bisa ada TNI?
Itu juga satu pelanggaran ya.
Karena itu memang.
Harus diselidiki secara.
Beranggapan bahwa penetapan enam.
Orang sebagai tersangka itu.
Jauh dari mencukupi.
Meskipun kita tetap memberikan apresiasi.
Karena langkah berani dari polisi ya.
Kita lihat selama ini.
Ada pertandingan sepak bola.
Ada supporter yang meninggal dunia misalnya.
Ada kerusuhan sana sini.
Kan selama ini belum pernah ada pidanakan.
Tapi sekarang ini ada gitu.
Nah, itu kita apresiasi.
Di balik apresiasi itu.
Langkah-langkah ini belum mencukupi.
Karena sebetulnya ada level-level penanggung jawab yang
Yang lain yang lebih tinggi.
Juga harus di.
Bahwa nanti seperti apa proses pemidanaannya.
Tentu saja itu tergantung kepada kepolisian.
Komnas HAM tidak akan masuk.
Ranah polisi hanya memberikan rekomendasi.
Dari aspek-aspek hak asasi manusia.
Yang menurut kami itu bisa.
Tindak lanjuti dalam proses hukum.
Sesuai dengan hukum yang berlaku di Indonesia.
Anda juga menyebut dalam laporan Komnas HAM ya.
Bahwa pengurus PSSI.
Apakah menurut Komnas HAM
Pengurus PSSI terutama ketua umum.
Mengetahui resiko pertandingan.
Arema FC versus Persebaya.
Daftar pelanggaran HAM.
Silakan Pak Taufan.
Anda menilai bahwa ketum PSSI.
Kemudian Sekjen PSSI.
Bahwa ini adalah high risk match.
Tapi mereka mengabaikan.
Ada security plan yang.
Kemudian yang misalnya.
Tidak hanya dalam peristiwa ini.
Tapi dalam peristiwa-peristiwa sepak bola yang lain.
Tidak ada sertifikasi terhadap.
Match komisioner misalnya.
Terhadap pengawas dan terhadap.
Instrumen instrumen yang lain.
Padahal itu adalah standar yang ditetapkan oleh FIFA.
Bahwa satu asosiasi sepak bola.
Dan pelaksana pertandingan.
Atau kompetisi itu.
Mereka harus menerapkan tadi ya, di antaranya.
Dan standarisasi terhadap.
Termasuk pengawas pertandingan.
Petugas keamanan dan lain-lain.
Sesuai dengan standar yang ditetapkan oleh FIFA.
Tidak pernah ada itu.
Kemudian kami juga menganggap.
Oke, artinya pengurus PSSI.
Terutama ketua umum dan juga sekjen.
Mengabaikan begitu saja.
Meskipun tahu ini adalah high risk match.
Menurut Komnas HAM begitu? Terus untuk pertandingan itu begitu.
Jadi juga tidak ditetapkan sebagai high risk match.
Dan tidak ada.
Kemudian kita lihat.
Jumlah penonton yang begitu rupa.
Bahwa ada PSSI mengatakan.
Bahwa kami tidak memperkirakan seperti ini.
Ya, itu yang kita anggap sebagai.
Kegagalan dalam mengantisipasi.
Padahal sebenarnya semua tahu.
Pertandingan ini pastilah ya.
Bisa dikategorikan sebagai.
Misalnya penonton dari Persebaya.
Tidak dibenarkan hadir di.
Kanjuruhan Arema Malang.
Dengan kehadiran yang.
Luar biasa jumlahnya.
Apalagi kemudian pertandingannya di malam hari.
Meskipun sudah ada permintaan polisi.
Tapi pertandingan tetap jalankan malam hari.
Agak aneh sebetulnya.
Kenapa tidak ditetapkan sebagai.
High risk pertandingan ini.
Dalam rekomendasi Komnas HAM.
Disebut menyarankan bahwa Presiden Jokowi.
Turun tangan menyelesaikan dan mengevaluasi.
Tata kelola sepak bola tanah air.
Komnas HAM khawatir bahwa PSSI tidak akan mampu.
Memperbaiki sistem sepak bola tanah air.
Karena memang PSSI juga turut bertanggung jawab.
Dengan apa yang terjadi di tragedi.
Kanjuruhan, Pak Taufan?
Ya, tetapi kami menyarankan.
Atau bekerjasama dengan FIFA.
Karena itu kan standar di dalam dunia sepak bola ya.
Pemerintah atau pihak mana pun tidak boleh mengintervensi.
Tapi melihat berbagai masalah.
Termasuk juga soal.
Yang kita tahu.
Tidak banyak sekali di seluruh Indonesia ini.
Ya, menjadi tanggung jawab pemerintah.
Untuk melakukan evaluasi.
Dan perbaikan terhadap semua itu.
Harus melibatkan FIFA.
Kelihatan FIFA sudah memberikan satu ruang terbuka.
Dengan datang langsung bertemu presiden.
Itu sebenarnya satu sinyal yang baik.
Yang bisa dimanfaatkan oleh.
Pemerintah Indonesia dalam hal ini presiden.
Untuk bersama-sama dengan FIFA membenahi.
Sebab sepak bola ini.
Olahraga yang paling diminati oleh rakyat Indonesia.
Di mana-mana kalau ada pertandingan Indonesia.
Bahkan di kampung-kampung saja.
Itu penontonnya bisa sangat membludak.
Gitu. Ya, sepak bola itu.
Sudah menjadi bagian dari kehidupan rakyat kita.
Karena itu kita tidak mungkin juga.
Misalnya menghalang-halangi rakyat kita.
Untuk menyaksikan sepak bola.
Tidak mungkin menghalangi anak-anak muda kita bermain sepak bola.
Pemerintah dalam hal ini.
Minta untuk melakukan satu evaluasi.
Secara total. Tapi harus diingat ya.
Kan dikelola oleh swasta.
Jadi jangan juga terlampau banyak pemerintah.
Mengeluarkan budget untuk itu.
Sebab ini sebetulnya adalah bagian dari bisnis.
Atau dunia korporasi.
Jalan secara mandiri.
Atau tanggung jawab.
Untuk melakukan evaluasi.
Bersama-sama dengan FIFA.
Tidak mengesankan satu intervensi terhadap.
Dunia sepak bola atau organisasi sepak bola.
Oke, Pak Tovan, singkat saja.
Saya ingin tahu bahwa Komnas HAM mendesak PSSI.
Untuk menghentikan semua aktivitas sepak bola.
Supaya punya waktu mengelola ataupun memperbaiki.
Sepak bola di tanah air.
Ya, dalam arti.
Benahi dulu ya, benahi.
Presiden turun tangan untuk mengevaluasi.
Menunjuk tim independen.
Tapi tentu saja kita berharap itu tidak berlama lama.
Kita juga tahu bahwa.
Anak-anak muda pemain bola itu juga butuh kehidupan.
Oke, jadi selama pembenahan.
Di mana PSSI pernah di ban cukup lama.
Sehingga kemudian anak-anak muda ini.
Kehilangan masa depan dan kehidupan mereka.
Kita juga pertimbangkan itu.
Karena itu juga merupakan hak mereka.
Anak-anak muda Indonesia.
Mendapatkan karir dan pekerjaan mereka.
Kehidupan mereka dari dunia sepak bola.
Baik, berarti selama pembenahan harus dibekukan dulu.
Semua aktivitas sepak bola ya Pak ya.
Di bawah PSSI ya.
Itu saran Komnas HAM ya?
Iya, karena itu akan mengandung resiko ya.
Berbahaya sekali kalau membiarkan satu.
Inkapabilitas tetap mengelola satu pertandingan pertandingan.
Yang kemudian beresiko ya.
Jadi untuk sementara lebih baik kita mengambil resiko.
Memperbaiki dan setelah itu.
Segera mungkin bisa.
Datang dengan satu tata kelola yang lebih baik.
Dan tentu saja kami juga sebenarnya berharap.
Pengawasan yang lebih serius.
Pada asosiasi sepak bola di negara-negara.
Termasuk di Indonesia. Baik.
Baik, terima kasih Ketua Komnas HAM.
Bapak Ahmad Taufan Damanik.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Semoga rekomendasi Komnas HAM.
Segera diterima oleh Presiden Jokowi.
Dan bisa dijalankan, tidak menjadi angin lalu saja.
Karena yang sebelum-sebelumnya.
Biasanya menjadi angin lalu saja.
Terima kasih Pak Tovan atas waktunya sore ini.
Kepada CNN Indonesia Newsroom.